Bu Sarah, sebelah.
Lagi.
Ini adalah sebuah kabar yang sangat bahagia.
Terutama buat perusahaan saya.
Tadi Rena bilang mau jagain papa.
Papa juga akan menjaga Rena dengan baik.
Ren dan papa sama-sama saling jaga.
Eh, bentar lagi kan mau ulang tahun nih.
Siapa yang mau ulang tahun?
Siapa yang mau ulang tahun?
Mau kado apa dari papa?
Oh, atau enggak.
Papa ada kado yang istimewa sebenarnya untuk Rena.
papa pasti akan temukan adiknya sekarang
Temukan Ade Askara.
Nanti papa temenin adi Askara.

Papa nggak boleh lupa.
Papa gak akan lupa.

Dapetin anaknya. Terus anaknya.
Kita. Apa kamu ikhlas?
Enggak, aku nggak mau.
Atau misalkan ternyata orang tuanya orang kaya, dia minta anaknya dengan cara memberikan kita.
Apa pun yang kita mau dengan misal kayak jumlah uang yang sangat banyak gitu, kamu kasih nggak? Enggak.
Mas, aku nggak mau. Berapapun yang dikasih aku tetap nggak mau. Aku sudah sayang banget sama dia, Mas. Tapi Nina, Iya, tapi.
Ini kita itu harus mikirin segala hal terpahit dan apa yang terjadi nantinya. Kita tuh harus.
Waspada gitu. Aku minta sama kamu, tolong jangan biarkan Abizar diambil sama orang lain. Aku mohon.
Sama kamu, Mas. Ya tapi kan kita tahu. Kamu janji sama aku ya, tolong. Aku nggak mau kehilangan Abizar. Aku
Gak mau. Aku sayang banget sama dia, Mas.
Enggak, kamu juga bakal kehilangan aku.
Janji aku akan.
Jaga Abizar dengan nyawa gue.
Makasih ya buat malam ini.
Saya benar-benar senang banget.
Saya bisa melupakan.
Ya kan itu gunanya sahabat.
Tapi yang tadi.
Gantian dong kamu yang ngajak saya.
Ke tempat spesial kamu mungkin.
Kamu istirahat ya.
Salam buat papa mama kamu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sa? Mana abinya?
Tadi Abi kirim salam buat mama sama papa. Kamu.
Sama Abi gimana? Gimana apanya? Udah dong, Papa. Jangan mikir yang macem-macem.
Aku sama Abi udah sepakat loh untuk.
Kita berteman baik aja. Aku juga gak mau ngerusak.
Hubungan aku sama Abi, aku juga gak mau kehilangan orang yang baik.
Kayak dia. Ya, maksud Papa begini.
Kan kalau memang Abi orangnya baik ya jangan sampai.
Kehilangan dia. Gini, Sa, dalam hidup.
Hidup kita perlu seseorang yang menemani kita.
Saat kita terpuruk, saat kita sedih, saat.
Kita senang. Yang mau.
Menerima kita apa adanya, mau.
Mengerti kita. Maksud Papa ya, jangan sampai kehilangan orang baik.
Seperti dia. Kalau memang dia baik.
untuk semua orang yang telah menonton
Dan terbukti.
tadi abie kirim salam buat mama sama papa
Lebih baik tentunya. Andin.
Memang seperti itu orangnya, Ma. Selalu memberi.
Memberikan semangat untuk lebih baik.
Bangkit. Kangen papa sama Andin. Kok belum tidur, Ma? Bentar lagi, Al. Bentar lagi tuh jam berapa?
Masih jam berapa? Ini udah malam loh. Ya, bentar lagi. Kamu belum istirahat, belum tidur? Belum, masih ngurusin beberapa.
Pekerjaan. Ya, nggak apa-apa kerja, tapi jangan lupa istirahat. Jaga diri ya. Mama juga harus istirahat. Kenapa sih, Ma? Mikirin apa? Ah, udahlah pasti.
Kalau mama cerita juga kamu gak akan percaya.
Aku percaya kamu. Aku percaya. Kok mama mikirnya gitu? Ya mungkin karena.
Karena mama baru kehilangan Andin.
Terpukul. Jadi begitu melihat orang yang mirip sekali sama Roy, Mama jadi, I don't know, at the beginning.
Mama pikir mama halusinasi, tapi ternyata kedua kali.
Mama ketemu. Mama jadi kayak gimana ya, mama kehilangan orang.
Orang yang Mama sangat sayang. Cuman kamu sekarang yang Mama punya, Al. Hati, hati, hati. Mama. Dari dulu aku dan Andin.
Selalu mendukung apa pun keputusan mama.
Kami selalu support. Aku pun juga.

Sakit. Tadi mama sendiri baru bilang kan kehilangan Andin. Terus.
Kehilangan Andin, Mama mikirin orang yang mirip.
Sama Roy. Ya jangan.
Pikirkan terlalu berat. Ya, ya, mama. Ya gimana nggak mikirin berat, Al. Mereka.
Andin, tapi kamu tetap berusaha tegar, berusaha.
Kuat untuk keluarga ini, buat mama, buat Reina.
Kamu juga punya mama. Kamu bisa berbagi sama.
Jangan lupakan itu, jangan.
Semuanya kamu tanggung sendiri.
Yang terjadi, aku selesaikan semuanya.

Setelah kamu gak ada.
Saya baru tahu beratnya menahan beban sendirian.
Mama bilang saya terlalu menahan diri.
Mungkin juga karena saya terbiasa berbagi semua hal dengan kamu.
Ya meskipun lebih banyak sendirinya ya.
Tapi sekarang ketika kamu pergi.
Saya seperti anak ayam kehilangan induknya.
Ternyata arti kehadiran kamu sangat besar buat saya.
Lebih dari segalanya yang pernah saya punya.
Gimana hasil penyelidikannya?
Kok gak berhenti?
Di sini?
bukannya gak berani takut
Aku jual ya.
Kenapa bisa balik lagi?
Sepintar-pintarnya kamu menyembunyikan bangkai.
Baunya pasti akan kecium, Sarah.
Saya benar-benar minta maaf.
Saya sama sekali nggak bermaksud untuk.
Untuk membunuh istri saya?
Untuk membunuh anak saya.
Itu artinya Anda sudah menghilangkan nyawa orang lain.
Kalau saya tahu seperti ini.
Saya nggak akan kerjasama dengan Anda.
Bukan saya pelakunya.
Saya bukan pembunuh.
Saya benar-benar minta maaf.
Saya nggak sengaja.
Apaan nih? Nggak lepasin.
Saya nggak mau di penjara.
Pak, saya benar-benar minta maaf.
Diandra, Diandra maafin mama ya.
Tapi kenapa aku mimpi kayak gitu ya?
Kecelakaan itu benar-benar menghantui aku.
Ya, aku gak mau di penjara.
Aku gak mau Diandra harus menanggung semuanya sendirian.
Aku gak mau dipisahkan dari Diandra.
Aku gak akan tinggal diam.
Aku harus lakuin sesuatu.
Aduh, kamu kok.
Iya dong Mama, aku senang karena dianterin sama Papa.
Ke sekolah sama papa ya.
Yaudah sana.
Yaudah ya. Pamit sama mama dulu.
Aku berangkat dulu ya, Oma.
Ya, titip Rena ya.
Nanti Oma yang jemput ya.
Bye.
terima kasih mbak
Ya.
Hari ini aku diantar papa ke sekolah.
Kemarin aku sedih.
Kalung yang dikasih sama Mama Putri.
Terus ditarik sama temen aku.
Aku kan coba perbaiki, Ma.
Untung ada papa.
Langsung diperbaiki.
Gak bisa jagain kalung dari mama.
Dengan lebih baik lagi.
Di sana.
Saya harap kamu bahagia.
Kemarin.
Rena cerita ke saya.
Rena sama teman-teman buat poster.
Untuk cari adik Askara.
Mereka sibuk buat poster.
Askara cepat ketemu.
Mudah mudahan dengan poster-poster itu.
Adik bisa cepet cepet.
Bareng sama kita lagi ya.
Saya dan Rena.
Pokoknya aku jagain papa, Ma.
Aku gak mau tinggalin papa.
Dan Rena juga nggak boleh ninggalin.
Kangen terus sama papa.
Beberapa hari yang lalu Rena datang ke sini.
Saya adalah penyebab dari semua ini.
Saya nggak membantah soal itu.
Tapi cuma satu.
Yang saya takutkan setelah hari itu nih.
Bahwa Reina akan membenci saya.
Dan meninggalkan saya.
Saya terus menerus dihantui perasaan gagal.
Gagal melindungi keluarga.
Gagal melindungi kamu, melindungi Syifa.
Kini cuma satu yang menahan saya dari perasaan itu, Nin.
Kepercayaan dari Reina.
Ketika Rena mengatakan ingin tetap tinggal bersama saya.
Saya merasa dipercaya.
Itu yang membuat saya siap melakukan apa pun.
Untuk memastikan Rena tetap di samping saya.
Bersama dengan saya.
Karena kepercayaannya itulah.
Saya bisa tetap tegar.
Papa jangan nangis dong, aku jadi ikut sedih.
Nangis. Kenapa?
aku jadi ikut sedih

Banyak pasir di sini.
Ayo, Pak, kita ke sekolah nanti terlambat.
Oh iya, udah waktunya masuk sekolah ya.
Ma, aku berangkat sekolah dulu ya.
Apa kerusakannya ya.
Aduh, kesempatan kayak gini kapan lagi datangnya?
Saya kalau sebenarnya nggak apa-apa.
tapi ini kan
Bisa.
Ambil sedikit aja kali ya.
Pasti orangnya nggak akan tahu juga kan?
Orang kaya kebanyakan duit.
Mana sadar kalau kehilangan beberapa lembar aja.
Lagian gak ada yang lihat.
Dan gak ada juga tuh CCTV.
Pak, makasih ya udah anterin aku ke sekolah.
Papa setiap hari antar aku ke sekolah ya.
Papa akan sempetin waktu.
Untuk nganterin Rena ke sekolah setiap hari ya.
Udah sekarang Rena masuk ya.
Belajar yang pintar ya.
Teman-teman udah pada masuk tadi.
Aku kan pengen pinter kayak papa.
Udah dibetulin kok.
Yuk kita masuk kelas.
Nak, Papa janji akan menjaga kamu sampai kapan pun.
Karena tinggal papa orang tua kamu satu-satunya.
Sebenarnya sampai detik ini.
Saya masih merasakan.
Ini sangat berat.
Karena kamu sekarang sudah gak ada di sisi saya.
Untuk membimbing Rena.
Tapi saya yakin kalau kamu sekarang ada di sini.
Sebelum ke kantor.
Saya mau ke kantor Nino dulu ya.
Kok aku perhatiin Mama lihat Reina mulu?
Liatin ke aku dong, Ma.
Mama cuma ngeliatin ke arah dalam doang.
Kalau di sini ada anak mama yang paling cantik.
Nah gitu, senyumnya mana?
Kalau gitu aku masuk dulu ya, Ma.
Ya udah, kamu hati-hati.
Belajarnya yang rajin.
Setiap aku pengen jauh dari keluarga itu.
Malah mereka tuh semakin mendekat.
Selangkah aku menjauh.
Dua langkah keluarga Aldebaran mendekat.
Aku gak boleh takut.
Karena kalau aku takut,
Mereka jadi semakin menghantui.
Pokoknya aku harus mastiin.
Gak ada satupun bukti yang akan mengaitkan aku dengan kecelakaan keluarganya.
Aku harus buang semuanya.
Baru aku bisa tenang.
hmm mobilnya udah selesai
ya terima kasih
Kalau dia sampai tahu duitnya hilang.
Ini notanya, Pak.
Tolong dicek kembali ya.
Makasih ya Pak.
Ini buat kamu ya.
Kayaknya dia nggak sadar deh.
Ada apa tumben?
Ada yang mau saya bicarakan.
Soal yang kemarin.
Saya ke sekolahnya Rena.
Cuman itu permasalahannya bukan.
Karena Anda ke sekolahnya Rena.
Kepada Anda yang.
Sengaja seperti melupakan perjanjian.
Yang sudah pernah kita buat sebelumnya.
Anda punya keinginan.
Untuk membawa Rena.
Untuk tinggal sama Anda.
Saya tahu itu.
Tapi jangan pernah Anda berpikir.
Untuk tinggal sama Anda.
Apalagi membawa Rena.
Kan kemarin sudah saya utarakan.
Saya nggak akan pernah memaksa Rena.
Untuk tinggal dengan saya.
Saya juga tidak ada keinginan bawa Rena dari Anda.
karena saya ingin mendekati rina
Saya ingin mendekatkan diri saya dengan Rena.
Dan harusnya sesimpel itu juga.
Anda meminta izin terhadap saya.
Saya mengasuh Rena.
Saya orang yang membesarkan Rena dari kecil.
Semudah itu harusnya Anda meminta izin terhadap saya.
Peraturan ini ada.
Dari Andin masih hidup.
Dan meskipun sekarang Andin gak ada.
Saya harap Anda mematuhi peraturan itu.
Saya agak tidak suka dengan cara bicara kamu seperti itu tentang Rena.
Kalau mau debat tentang masa lalu.
Anda merawat Rena.
Karena Anda tahu dia anaknya Roy.
Secara hukum pun.
Yang menjadi hak prerogatif atas Rena.
Adalah ayah kandungnya.
Mudah-mudahan Anda paham sampai sini.
Maaf Pak, Bapak sudah ditunggu di dalam.
Ya, ini adalah sebuah kabar yang sangat bahagia.
Terutama buat perusahaan saya, yaitu PT Alino Gemilang.
Akhirnya kita sudah bisa menemukan investor.
Yang akan.
Membantu perusahaan ini untuk semakin maju ke depannya.
Terlepas dari itu, saya sangat berharap kerjasama ini bisa berlangsung lama.
Dan pastinya benefitnya harus simbiosis mutualisme lah.
Kita sama-sama menguntungkan dan bisa menghasilkan profit yang.
Dan bisa berkembang lebih besar lagi untuk ke depannya.
Iya, saya sangat setuju dengan Pak Nino.
Ya, investasi ini sebenarnya bukan hal yang sangat mudah.
Dan keputusan saya berinvestasi di perusahaan ini.
Adalah langkah yang sangat besar.
Yang didasari oleh kepercayaan.
Saya yakin saya tidak salah memilih partner.
Sekali lagi terima kasih banyak, Pak Nino.
Saya yang terima kasih banyak.
Karena saya yakin dengan kehadiran Bu Zara di sini.
Perusahaan ini bisa berkembang dengan semakin besar.
sekali lagi terima kasih
Iya, sama-sama. Terima kasih, Pak Nino.
Besok kita akan mengadakan acara.

Nah, kalian harus menulis surat.
Ingat ya, menulis bukan puisi.
Jadi kalian harus menulis surat buat ibu kalian.
Buat mami, bunda.
Dan surat itu boleh berisi apa pun.
Boleh ucapan terima kasih.
Atau ungkapan rasa cinta.
Nah, nanti surat itu akan dilombakan.
Dan dibacakan di depan bersama Miss ya.
Jadi Miss harap kalian bawa suratnya.
Dan datang bersama ibu kalian. Oke, Mi.
Mama, besok aku gak bisa datang sama mama.
Karena mama udah pergi duluan.
Terima kasih banyak ya.
Pak Nino telah menepati janjinya.
Telah memberikan saya ruangan yang sangat nyaman di kantor ini.
Nggak boleh dong.
Ya, semoga Pak Nino nggak bosen ya ngeliat saya terus.
Enggak dong, kan kita partner kerja.
Jadi mau tidak mau ya.
Kita harus sering ketemu, kita harus sering diskusi.
Demi kemajuan bersama kan.
Gimana untuk merayakan kita makan siang bersama?
Ide yang bagus.
Saya angkat telepon dulu ya.
Oh iya, oke baik. Saya segera ke sana.
Maaf banget nih Pak Nino, saya tiba-tiba ada mendadak meeting.
Gimana kalau makan siangnya besok aja?
Iya, nggak apa-apa. Besok juga gak jadi persoalan.
Oke, baik kalau gitu saya permisi.
Terima kasih ya, Pak Nino.
Ibu Zara selalu sibuk.
Tapi alhamdulillah meeting ini berhasil dan.
mudah mudahan perusahaan ini bisa berkembang dengan cepat
Itu Rena kenapa sih dari tadi Kiki perhatiin itu dia kok menyendiri sendiri begitu.
Padahal biasanya tuh gak kayak gitu loh Niana.
Jadi tadi tuh sebenarnya pas pulang sekolah di dalam mobil juga udah nggak seceria kayak biasanya.
Kali namanya pulang sekolah kan, Bu. Tapi kayaknya malah keterusan sampai sekarang. Gitu ya. Iya, Bu. Udah coba.
Saya bicara sama Rena deh. Saya mau samperin Rena. Ikut, ikut.
Sweetheart. Halo, sayangnya Oma. Aduh, kok cantik sih kembaran sama bonekanya. Loh, ini cantiknya hilang.
Nanti kalau cemberut terus. Kenapa? Why? Why long face? Kok begitu mukanya? Kenapa, sayang? Aku gak mau ngerjain PR.
Emang ada PR kamu? PR apa emangnya? Kenapa sih kamu sedih gitu? PR-nya susah? Atau di sekolah kamu
Ada masalah sama teman kamu? Kenapa? Cerita dong sama Oma. Enggak, Oma, cuman besok di sekolah ada acara seharian sama ibu.
Ayu ngasih tugas. Tugasnya bikin surat untuk Mama. Biar nanti dibaca di depan Mama.
Oh, nanti Mungkin Miss Ayunya lupa kali. Iya, Bu. Iya sih, mungkin Miss Ayu lupa. Udah gini gini gini gini gini. Besok gimana kalau Oma yang temenin kamu?
Mau nggak? Nggak mau, aku nggak mau sekolah. Lah, Oh, atau diantar sama Ncus juga? Nggak mau sekolah.
Kayak biasanya. Sama Miss Kiki juga. Sama Miss Kiki biar rame, kakak seneng kan? Ya. Nggak mau, aku nggak mau, tetap nggak mau. Teman-teman aku.
Pasti bawa mama. Gimana ya? Nggak mau sama mama juga. Jadi nanti.
Bacain suratnya buat oma gitu, mau? Mas, Mas. Kenapa ini? Ini, sini sini, geser sini, duduk sini. Ini loh, Rena.
Barusan cerita di sekolah Miss Ayu kasih tugas, tugasnya tuh bikin surat buat mamanya.
Dan surat tersebut harus dibacakan di depan mamanya besok di sekolah sehari bersama ibu.
Maybe she forgot.
Gimana kalau suratnya diganti buat papa aja?
Boleh, nanti papa yang bilang.
Ya, mau nggak? Jadi nanti Rena bacainnya buat papa. Nanti papa ikut ke sekolah.
Juga aku bisa tulis surat buat papa. Kan papa orang tua Rena juga.
Jadi nggak usah sedih lagi ya.
Nah, Gak usah sedih lagi. Sana peluk papanya. Kita kerjain di dalam yuk. Soalnya di sini banyak angin, nanti masuk angin.
Iya, itu pipinya udah merah tuh kepanasan, Sus. Panas juga.